Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pangdam Jaya, Maijen TNI Dudung Abdurrahman mengungkapkan.
Alasan TNI ikut serta menurunkan baliho pimpinan FPI Rizieq Shihab di sejumlah titik di Jakarta.
Menurut Dudung, selain tidak membayar pajak, tulisan dalam baliho tersebut.
Bisa memecah belah kesatuan dan persatuan bangsa.
Ditemui di Makodam Jaya Rabu siang, Dudung mengatakan sejak 2 bulan terakhir,
TNI sudah membantu tugas Satpol PP dan pihak kepolisian.
Untuk menertibkan baliho di tempat-tempat umum di Jakarta.
Dudung menambahkan TNI ikut turun tangan menertibkan baliho tersebut.
Karena terdapat baliho-baliho yang berisikan pesan memecah belah persatuan bangsa.
Dan mendiskreditkan pemerintahan yang sah.
Pasang kembali, ya, di demo. Jadi Pol PP-nya di demo untuk dipasang kembali. Ya. Kan tidak, kan menyalahi aturan di tempat yang salah, tidak bayar pajak, dan kemudian ada seruan-seruan revolusi dan sebagainya.
Nah, itu yang saya kemudian, wah ini sudah tidak benar ini kalau begitu, sudah tidak benar.
Kalau kemudian Pol PP sudah tidak bergerak, polisi tidak bergerak, TNI pun tidak bergerak.
Kira-kira mau jadi apa ini, ya.
Sudah menyinggung-nyinggung dari ceramahnya yang menyinggung masalah persatuan dan kesatuan bangsa.
Sudah mulai mendiskreditkan pemerintah yang sah dan sebagainya.
Jadi tidak offset gitu ya.